Sepertinya darahmu segar untuk aku hisap.
Raka Walang Sungsang.
Alhamdulillahirobbilalamin.
Raka sudah kembali.
Belum kembali ke istana ini, Rai.
Aku sangat sedih.
Kau terkurung di kamar ini, Rai.
Raka tidak perlu bersedih.
Karena aku yakin aku tidak bersalah, Raka.
Bunda Ratu Kentering Manik hanya salah lihat saja.
Dan saat ini kita sedang menunggu Nyi Iroh.
Nyiroh bisa menjelaskan semua masalah ini.
Emangnya Nyi Iroh kenapa?
Nyi Iroh hilang dari pondoknya, nak.
Sepertinya ada yang ingin mencelakainya.
Kita harus menemukannya sekarang juga.
Gusti Prabu Siliwangi.
Nimas Rara Santang.
Dan Gusti Ratu.
Ke Balerung sekarang juga.
Ada hal yang penting yang harus dibicarakan.
Hal penting apa, Syekh?
Gusti Ratu Kentering Manik.
Meminta segera keputusan hukuman Nimas Rara Santang sekarang juga.
Nyai Dewi, ini tidak bisa dibiarkan.
Siliwangi boleh saja.
Menolak cintanya.
Tapi dia tidak
Bisa berkata seenak.
Kalau dia.
Tidak mengenal Nyai Dewi.
Siliwangi, begini kau watak. Kau terima budi baik junjunganku.
Kau lupakan begitu saja. Dasar kau.
Manusia tidak tahu diri.
Jadi dia Dewi Samudra, Paman.
Ternyata Siliwangi pernah menolak cintanya.
Dan dia menyimpan dendam kepada Pajajaran.
Tampaknya seperti itu.
Kalau begitu, ayo kita bermain-main dengan mereka, Paman.
Aku ingin mengetahui kanuragannya.
Siapa tahu dia bisa kita tarik untuk menjadi sekutu.
Tapi bagaimana caranya, Raden?
Melihat dari auranya, tampaknya dia bukan tandingan kita.
Biar Siliwangi yang menghadapi.
Salah satu elemen kehidupan adalah air.
Kau harus bisa mengendalikan air, Kian Santang.
Lihat yang aku lakukan.
Lakukan sekarang, Kian.
Santang. Putar.
lihat yang aku lakukan
Gentong itu. Satukan.
lihat yang aku lakukan
Kekuatanmu.
lihat yang aku lakukan
lihat yang aku lakukan
lihat yang aku lakukan
Coba dulu.
lihat yang aku lakukan
Tidak bisa.
Paman.
lihat yang aku lakukan
Pusatkan.
Pikiranmu. Biarkan.
Menyatu.
Dengan tanganmu.
Lalu kendalikan air.
Air di dalam gentong itu.
Baiklah.

baru kau katakan tidak bisa
tidak ada masalah
sudah saya membuat itu
Berani kau melawan.
Junjunganku.
apakah itu suatu tempat
tidak ada masalah

tidak ada masalah

tidak ada masalah
Mundur.
Dia.
berani kau melawan junjungan
Aku
dia bukan paningan
Kau boleh melupakanku.
Tapi aku akan mengingatmu secara paksa.
Aku curiga dengan dua orang ini.
Hei, kalian berdua.
Aku tidak tega bertarung dengan perempuan.
Apalagi perempuan cantik seperti ini.
Jangan menyepelekan aku.
Tidak usah main-main.
Kita jadi terdesak seperti ini.
Apa Kian Santang bisa habis ditelan bumi?
Padahal satu langkah lagi.
Kian Santang pasti mati di tangan Paman Ragadana.
Tipuan apa lagi yang diberikannya?
Nanda Prabu, kamu tenang saja.
Kita pasti akan bisa menghabisi Raden Kian Santang.
Dan Uwa juga benar-benar khawatir kepadamu.
Mengapa Uwa khawatir kepadaku?
Raden, Gua benar-benar sangat menyayangi.
Gua khawatir dengan keadaanmu, Raden.
Aku tidak butuh belas kasihanmu, Wak.

Badanku terasa sakit.
Ini lezat sekali, Kisanak.
Bukan itu yang aku butuhkan.
Aku membutuhkan darah pendekar.
Sepertinya darahmu segar.
Tuanku Argadana. Mohon maaf, dia adalah pengikut setiaku.
Abdi setiaku. Jangan bunuh dia, tuanku. Jangan sakiti dia, tuanku. Mohon maaf.
Baiklah, Prabu Amuk Marugul.